Ini apakah ada benda-benda tajam di sekitar kakak?
Ya udahlah, nggak apa-apa, aku pantas kayaknya diginiin. Aku pantas sakit.
Kak, mungkin bisa dijauhkan alat-alat benda tajam tersebut.
Karena yang terutama saat ini adalah keselamatan kakak.
Eko Rizky Ardiansyah, sukarelawan layanan Lisa Hotline, dengan sabar mendengarkan cerita seseorang yang masuk hotline.
Meski memiliki keterbatasan penglihatan, ia sesekali memberi dukungan kepada penelepon.
Sukarelawan terlatih yang bekerja paruh waktu ini membantu menerima keluhan penelpon yang membutuhkan layanan kesehatan mental. Siapa-siapa. Aku gimana ya? Aku tuh dari dulu selalu dibandingkan, Kak. Aku sampai sekarang nggak berani pacaran.
Pengaduan biasanya kayak dia merasa udah nggak ada yang support.
dia udah merasa gak ada yang support
Nggak berguna, dia merasa disalahkan terus.
Hal serupa diungkapkan Rema Farah Indri Dubu, sukarelawan yang juga psikolog.
Biasanya kalau misalnya lagi panik ya.
Biasanya kita minta dia calm down dulu.
Buat dia berpikir here and now. Jadi kita coba buat dia berpikir, ini dia lagi di sini, ada apa aja di sekitarnya dia.
Terus kita kayak, "Oke, kamu berharga kok, aku dengerin." Biasanya mereka nelpon.
Karena pengen didengar, pengen punya temennya.
Menurut psikolog klinis Nena Mawarsari,
Orang yang cenderung ingin bunuh diri pada umumnya bersifat defensif.
Dibutuhkan keluarga atau teman yang mau mendengarkan isi hati.
Untuk menghilangkan keinginan bunuh diri.
Depresi itu kan ditandai dengan satu.
Kalau bangun pagi tuh rasanya energi tuh habis.
Mulai kehilangan minat.
Ada keinginan untuk mati.
Itu garis bawah banget tuh keinginan untuk mati gitu ya.
Dan dari rasa nggak berharga dan sedih yang berkepanjangan.
Tindakan preventif yang pertama adalah telinga yang mendengar.
Kita nggak perlu memberikan nasihat yang panjang deh.
Tapi telinga yang bersedia mendengar.
Kemudian mengatakan bahwa kita ini ada buat mereka.
Layanan Lisa Hotline turut hadir sebagai bagian dari komunitas.
Yang prihatin terhadap banyaknya kasus bunuh diri di tanah air.
Sejak diluncurkan 6 bulan lalu,
Layanan ini menerima 10 hingga 20 penelpon.
Per hari, yang 49%-nya memiliki pikiran bunuh diri.
Jadi memang mungkin di masyarakat orang-orang tidak terbuka ya.
Dengan pemikiran tersebut.
Mereka mengutarakan bahwa iya.
Memang memiliki pemikiran bunuh diri.
Dan itu adalah hal yang sangat serius.
Lisa Hotline memiliki sedikitnya 40 sukarelawan lokal.
Ataupun asing, psikolog, dan psikiater.
Tercatat 20% penelpon menyatakan.
Akan pernah melukai diri sendiri.
Dan sebagian besar akibat tidak adanya dukungan dari orang lain.
Masalah yang mendominasi cukup kompleks.
Seperti finansial, pasangan, perundungan,
Rendah diri, dan gangguan psikologis.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Denpasar, Bali.